Kita ke informasi lain, Putra Amin Rais sekaligus Wakil Ketua Umum PAN Hanafi Rais menegaskan ayahnya tidak akan meminta maaf atas kritikan yang menyebut Presiden Jokowi berbohong.
Dengan membagikan sertifikat tanah, Hanafi Rais balik menuding mestinya Menko Maritim Luhut Panjaitan yang meminta maaf karena telah mengancam Amin Rais.
Menurut Hanafi, ayahnya sedang menyiapkan sebuah tulisan berisi bukti konkret terkait kritikannya yang menyebut Presiden Jokowi berbohong saat membagikan sertifikat tanah.
Hanafi menegaskan Amin Rais tidak terganggu dengan ancaman Luhut dan tetap akan mengkritik pemerintah.
Menurut Hanafi, kritikan yang dilontarkan Amin Rais hanya menyuarakan keadilan bagi masyarakat.
Hanafi meminta pemerintah tidak perlu panik karena kritik adalah bagian dari demokrasi.
Amien Rais dan kader-kader PAN yang selama ini kritis dan memang menyuarakan kritik itu karena benar ya, karena rasa keadilan.
Selama ini khususnya Pak Amin bahkan juga pernah diancam untuk dibunuh, ya, diteror juga pernah secara fisik langsung ke rumah pada waktu itu.
Ya, awal-awal pemerintahan Pak Jokowi ini kan gitu. Dan yang kita sikapi dengan berbagai macam reaksi yang berlebihan semacam itu, entah oleh siapa pun ya.
Itu adalah kita tetap akan tegak berdiri karena benar dan akan bersuara karena.